Berpisah dengan Mami, Papi nggak sanggup.
Papi teh gak mau.
Wah, sepertinya sudah.
Waktu itu kita pergi.
Jennifer belum lahir.
Kamu gak sebutin namanya Jennifer.
Muntah-muntah pas masuk rumah hantu.
Rumah yang miring-miring.
Kita kan sering ke arena.
Saya mah ke wahana mana aja juga pasti pusing.
Oleng-oleng gitu kum.
Kamu mau naik bom bom car aja pusing, doi.
Itu arena fantasi yang paling berkesan.
Keringat sendiri kita sebagai suami.
Saya masih bingung, Pak.
Kebun ini mau ditanam apa?
Bapak teh beneran mau bantuin saya?
Kalau begitu kita harus pikirkan.
Kebun ini mau ditanam apa, Pak?
Sudah tua tapi masih semangat.
Saya ingin memberikan hasil kepada cucu saya Ronaldo.
Hasil dari keringat sendiri.
Sudah nggak kelawan lagi, Kang.
Utusan dari Jakarta teh datang tiap hari.
Tanah kita tanah strategis.
Kemarin teh Ceu Idah sama Ceu Iyah mau ngenalin cewek ke Wawan.
Namanya teh.
Wawan rasa itu bagian dari rencana mereka.
Wawan tidak usah khawatir.
Nanti kalau misalkan mereka datang lagi.
Biar akang.
Biar Akang yang hadapin mereka semua.
Sekarang ini hari Minggu.
Jadi Jeniper tidak perlu diantar ke sekolah.
Urusan sekolah besok hari Senin.
Urusan sekolah besok hari Se.
Iya.
Nanti jangan lupa ya fotoin Denny.

handphone nya kang sobri ada di mana kang
Mana, Kang?
Udah di sini akang simpan.
ya udah tuh yuk
Jalan terbaik untuk Mami.
Tapi bukan untuk papi, Mi.
Hanya Engkau yang tahu ya Allah.
Betapa hamba mencintai istri hamba.
terima kasih atas dukunganmu
Papi teh sayang bener sama Mami.
Papi teh gak mau.
Sepertinya sudah kejahatan senjata ini.
Bisa ngeledekin si Aceng.
Dapat salam, Ceng.
Dari Neneng yang punya warung di Cibatu.
Dang atuh dang.
Ini juga baru akur, Dang. Ah.
Si Dadang pedut eta mah jangan didengerin.
Kalau papi itu sengsara, susah.
coba mau deket asawah

Masih kecil ngaku udah besar.
Mau pada ke mana, euy? Pagi-pagi udah pada jalan. Mau nyuapin anak, Jang. Kamu ngapain pagi-pagi?
Di sini. Lagi nungguin Idan lewat. Biar ngopi sama sarapan gratis. Ikutan ah. Bikin sarapan.
Waduh, gawat kalau ketemu mereka. Bakalan ngajak ke warung Entin, terus minta ditraktir.
Kum.